Keputusan DPP Partai Golkar mengembalikan ketua umumnya Setya Novanto ke kursi ketua DPR RI.
Menuai dukungan dan juga kritikan.
Hari Rabu ini Majelis Kehormatan Dewan memutuskan memberhentikan Ade Komarudin sebagai Ketua DPR.
Di sisi lain, Ade Komarudin dan sebagian kader Golkar masih menunjukkan penolakan atas keputusan ini.
Keputusan ini dikhawatirkan sejumlah pihak akan kembali menjadi kegaduhan politik baru.
Dan sejauh mana kekhawatiran ini terbukti?
Hasil rapat pleno DPP Partai Golkar yang digelar 21 November lalu.
Memutuskan mengajukan kembali Setia Novanto menjadi ketua DPR.
Dewan Pembina Partai Golkar sebelumnya sempat menyayangkan keputusan DPP Partai Golkar ini.
Namun, sikap ini akhirnya melunak.
Usai bertemu Setia Novanto, Aburizal Bakrie akhirnya memberikan dukungan penuh.
Kepada mantan bendahara Golkar ini untuk menggantikan Ade Komarudin.
Belum usai badai serangan politik untuk Ade Komarudin.
Hari ini Majelis Kehormatan Dewan memutuskan memberhentikan Akom sebagai Ketua DPR. Keputusan, laporan dari
Keputusan ini diambil sebagai buntut pelaporan Komisi 6 dan Badan Legislatif.
Akom dituduh melanggar etika lantaran mengalihkan mitra kerja Komisi 6 ke Komisi 11.
Selain itu, Badan Legislatif juga melaporkan Akom ke Mahkamah Dewan.
Karena dituduh menghambat pembahasan rancangan undang-undang tembakau.
Mahkamah mengaku telah memanggil Akom untuk diperiksa, namun ia tak pernah datang.
Selain itu, mahkamah juga membantah keputusan pemberhentian ini.
Terkait dengan pergantian ketua DPR.
Mahkamah mengaku agenda sidang sudah direncanakan jauh hari sebelumnya.
Terhitung sejak hari Rabu, tanggal 30 November 2016, yang terhormat Saudara Dr. Haji Ade Komarudin MH A262 fraksi Partai Golkar dinyatakan berhenti dari jabatan Ketua DPR RI masa keanggotaan tahun 2014-2019.
Meski mengaku siap menerima keputusan partai.
Akom tak bisa menutupi kekecewaannya.
Ako menyayangkan usulannya untuk mengundur rapat Bamus ke hari Kamis.
Tidak disetujui forum rapat pimpinan DPR.
Nanti ada dan tidak ada saya tetap berlangsung.
Saya tidak tahu nanti apa hasilnya.
Silahkan, karena sekali lagi saya sudah minta kebijakan tapi tidak dapat kebijakan itu.
Ya, apa boleh buat.
Saya tidak tahu kenapa kebijakan itu simpang siur.
Semua alasannya ada.
Biar publik yang menilainya.
Biar bukan saya yang tidak mengatakannya.
Saya tidak mau ikut campur soal simpang siur segala macam.
Isu yang ada, saya tidak suka intrik.
Saya ingin negeri ini mengembangkan ide dan gagasan.
Bukan mengembangkan untuk.
Dan isu yang destruktif.
Aktif.
Kekecewaan dan kecurigaan mengenai proses politik yang cepat ini.
Juga diungkapkan sebagian fungsionaris Partai Golkar.
Saya cukup menyayangkan ya.
Walaupun ini hak dari partai politik masing-masing.
Dalam hal ini Golkar untuk.
Kemudian tiba-tiba partai kita ini masih lagi bicara tentang rebutan kursi.
Padahal kan sebetulnya nggak ada masalah apa-apa.
Satu, Pak Ade Komarudin punya kesalahan apa?
Mungkin masih ingat alasan Setya Novanto mundur dari jabatan Ketua DPR karena tersandung kasus dugaan pemufakatan jahat yang bergulir akhir 2015 lalu. Masuk dalam Prolegnas tahun 2015. Hasil sidang. Akhir
Kasus ini dikenal dengan kasus Papa Minta Saham.
Namun, Mahkamah Kehormatan Dewan telah memulihkan nama baik Setya Novanto setelah proses persidangan etik tidak bisa memberikan keputusan.
Kini, kembalinya Setia Novanto menjadi ketua DPR pun dikhawatirkan sejumlah pihak akan kembali menuai kegaduhan politik baru.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Bagi Anda yang pernah menilai kasus Papa Minta Saham dan drama sidang Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD setahun lalu akan menjadi akhir karir politik Setya Novanto,
Maka hari ini lagi-lagi Anda terbukti salah.
Justru setelah mundur dari jabatan Ketua DPR saat itu, saat semua fraksi di MKD termasuk Partai Golkar menilai bahwa Setia Novanto melakukan pelanggaran etik sedang dan berat.
Setya Novanto sukses menjadi ketua umum Partai Golkar dalam Munaslub di
Bali pada bulan Mei lalu. Dan hari ini, dengan proses yang dinilai sebagian pihak sangat cepat, Setya Novanto pun sukses dilantik kembali menjadi Ketua DPR.
Apa sebenarnya urgensi begitu cepatnya Ade Komarudin dicopot dari ketua DPR?
Dan ada apa di balik keputusan DPP Golkar yang memasang kembali Setnov sebagai Ketua DPR?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Akbar Tanjung, Wakil Ketua Dewan Kehormatan Partai Golkar.
Selamat malam Pak Akbar, terima kasih sudah hadir bersama kami.
Saya Indra, Pak.
Kemudian ada Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Selamat malam, Bang Hanta.
Saya ingin analisis dari luar dulu ya Pak Akbar ya.
Dari Bung Hanta sendiri melihatnya seperti apa?
Apakah sidang MKD terkait Akom ya, terkait Ade Komarudin, sidang MKD
Hasil dari sidang MKD ini kemudian munculkan sehingga ada pergantian AD kepada Setia Novanto.
Atau justru sebaliknya?
Bahwa karena ada rencana penggantian.
Ade kepada Setia Novanto, maka ada sidang MKD.
Seperti yang kedua ya.
Tadinya saya berharap dengar dari Pak Akbar dulu, dari perspektif internal.
Tapi baik, sebelum ke analisis politik, saya ingin memberi catatan dulu ya, Mas Indra dan Pak Akbar.
Satu, catatan saya terkait dengan etika politik.
Ini juga penting.
Satu, ini soal persepsi dan etika publik.
Pasti punya bekas, punya catatan.
Itu yang tidak bisa kita.
Bisa jadi partai sudah berubah, ini persoalan ini dan seterusnya.
Yang kedua, pada saat MKD atau Mahkamah Kehormatan Dewan memutuskan itu.
Saya ingat betul kita mengikuti prosesnya pada saat itu meskipun tidak memutuskan.
Karena sedang dan berat, semua partai politik, semua fraksi itu terbelah dua.
Pelanggaran sedang dan berat.
Bahkan yang berat ada karena bagian dari manuver politik.
teman temannya partai golkar yang pada saat itu masih berada di sana
Itu masih di dalam kekuasaan.
Tapi intinya ada pelanggaran.
Meskipun belakangan kan MK mengatakan soal itu.
Itu kan pengadilan umum mungkin iya.
Ini pengadilan etik, jadi harus dipisahkan.
Sebenarnya tidak berhubungan sebenarnya.
Yang ketiga adalah.
Pak Setia Novanto pada saat itu mengundurkan diri.
Sudah mengundurkan diri.
Hari ini dilantik lagi.
Dan yang ketiga, beliau itu adalah ketua DPR.
Meskipun bukan seperti pemimpin eksekutif.
Bukan pemimpin eksekutif ya Pak Akbar, tetapi speaker.
Adalah simbol kelembagaan.
Kehormatan institusi atau lembaga DPR.
Nah, dari catatan itu.
Maka partai boleh berubah.
Aktornya boleh berubah.
Kalau di interview ada sangat kencang sekali dulu berubah.
Saya ditanya Mas Indra.
Tidak boleh berubah, Pak Akbar.
Harus menyampaikan sama persis seperti yang dulu.
Saya ingin memulainya karena ini dampak dari perubahan konstelasi politik.
Pada saat itu Golkar masih di luar pemerintahan.
Yang bagian di demokrasi kita pada titik yang lain itu juga sehat.
Perlu penyeimbang pemerintah.
Sekarang Golkar tidak lagi ya, Pak Akbar.
Sekarang sudah tanda petik mesra dengan pemerintah.
Bahkan Golkar sudah mengumumkan jauh-jauh hari capresnya adalah Pak Presiden saat ini.
Dari sisi politik juga kita bisa lihat bahwa.
Ini bagian dari bandul politiknya mulai berubah.
Mulai berubah itu.
Kalau kita lihat.
Saya ikut juga pada saat itu ada Pak Akbar di Bali dan sebagainya.
Hebatnya memang pada saat ini.
Dulu hanya ketua DPR, Pak Akbar.
Tidak ketua umum Golkar.
Sekarang ketua umum Golkar yang juga ketua DPR.
Jadi yang bisa melampaui Pak Akbar itu hanya Pak Setia Novanto.
Yang lain itu Pak Ical pun itu tidak dua-duanya.
Justru mundur untuk kemudian lebih menang lagi begitu ya?
Menang lagi sekarang justru menjadi ketua umum kemudian ketua DPR.
Nah, itu jadi catatan dari segi politiknya.
Ada dampak dari perubahan konsep politik.
Nanti bisa dilihat dari peta konsultasi internal istana antar presiden wapres.
Akom lebih dekat ke mana.
Seterusnya, internal Golkar dan sebagainya. Saya pikir.
Itu pun sudah tergambar di Munaslup waktu itu ya?
Jadi itu bagian implikasi dari itu.
Selain kekuatan kemampuan.
Lobby dari seorang Setia Novanto harus kita akui tentunya.
nanti kita akan ulas lebih lanjut itu yang anda sebutkan
Berarti intinya ada faktor eksternal partai dong yang kemudian juga ikut berkepentingan dalam hal ini.
Tapi saya ingin lihat ke dalam dulu.
Kenapa ada Pak Akbar Tanjung?
Pak Akbar Tanjung adalah wakil ketua Dewan Kehormatan, Pak ya.
Saya garis bawahi kehormatannya.
Wakil Ketua Dewan Kehormatan dari Partai Golkar.
Bagaimana Anda sebagai Wakil Ketua Dewan Kehormatan Partai Golkar.
Melihat seorang Setia Novanto yang pernah mengundurkan diri.
Itu kita garis bawah juga soal etika tadi.
Kemudian oleh DPP saat ini dijadikan lagi.
Atau diputuskan lagi untuk kemudian menjabat lagi sebagai ketua DPR.
Pak Akbar, apa pendapat Anda, Pak Akbar?
Ya, memang saya adalah wakil ketua Dewan Kehormatan.
Ketua Dewan Kehormatan adalah Pak Habibie.
Tapi beliau sedang ada di luar negeri.
Nah, kemudian kalau kita lihat masalah yang dihadapi oleh Golkar.
Ya, kita memang bisa melihat dari berbagai perspektif ya.
Saya sebagai ketua Dewan Kehormatan atau wakil ketua Dewan Kehormatan.
Tentu melihatnya juga dari perspektif partai.
Selain dari perspektif tadi yang dikatakan oleh Adina Hanta tadi adalah.
Etika ya, moral begitu.
Kalau dari perspektif partai, saya perlu mengatakan bahwa memang.
Partai pada hari hari ini merupakan satu momentum yang sangat menentukan.
Bagi perkembangan partai ke depan.
Intinya adalah partai harus bangkit.
Partai harus kembali meraih dukungan suara yang signifikan.
Dan kemudian daripada itu partai harus bisa menaikkan perolehan suara.
Dan syukur-syukur bisa menjadi pemenang gitu.
Jadi kalau tadi Hanta Yuda mengatakan bahwa antara Novanto dengan saya.
Kelihatan bahwa Ya bersamaan lah pernah ketua DPR. Ketua DPR.
Tapi kan masih diuji oleh waktu.
Kalau saya pasti sudah terjamin memenangkan Golkar di tengah-tengah tekanan yang begitu berat.
Nah, situ akan ditentukan nanti.
Nah, dalam perspektif itulah sebetulnya saya sudah melihat.
Langkah-langkah Novanto kemarin-kemarin itu sudah bagus.
Dia turun ke bawah ya, ketemu masyarakat, kemudian juga.
Di situ juga melakukan komunikasi walaupun.
Dari kedatangan dia secara substansial belum menghasilkan sesuatu.
Substansial Paling tidak ada upayanya maksudnya.
Tapi sudah nampak.
Adanya keinginan, ada intensi untuk turun ke bawah, ketemu publik sudah.
Dan kemudian sedikit banyak memberikan bantuan ke publik.
Tetapi apakah itu akan substansial bagi kelembagaan partai ke depan?
Itu akan menjadi question mark, menjadi pertanyaan besar.
Seharusnya kalau saya ditanya, seharusnya Novanto itu lebih fokus kepada tugas-tugas.
Dalam menghadapi agenda politik ke depan untuk menjamin agar Golkar kembali bangkit.
Jaya, bahkan kemudian juga menang.
Motonya sekarang ini kan Golkar bangkit, Golkar jaya, Golkar menang.
Jadi oleh karena itu ya memang yang menjadi tema utama di benaknya.
Saudara Novanto sebagai ketua umum harus bagaimana kembali Golkar bangkit.
Jaya dan sekaligus memenangkan partai.
Ini bukan pekerjaan mudah, pekerjaan berat, sangat berat.
Tidak kurang Pak JK wakil presiden memimpin partai.
Toh ternyata juga tidak berhasil.
Tambah lagi tidak kurang.
Saudara Aburizal Bakrie yang pernah disebut-sebut sebagai orang terkaya di Indonesia.
Tapi juga tidak berhasil.
Nah, ini memang ujian berat.
Sebetulnya sebagai seorang pemimpin, memang kita pada waktu-waktu tertentu.
Dihadapkan dengan pilihan.
Ada beberapa opsi, paling tidak ada dua opsi.
Tapi sejauh mana kita memposisikan diri dalam memimpin partai.
Kalau saya memimpin partai, prioritas saya adalah bagaimana partai ini eksis.
Partai ini kuat, partai ini menang.
Itulah yang saya lakukan pada waktu saya memimpin partai.
Dan saya memang fokus ke partai, walaupun pada waktu itu saya juga ketua DPR.
Tapi saya tidak melaksanakan tugas-tugas DPR itu secara intens.
Karena saya melihat kami ada lima orang, ada wakil-wakil.
Bahkan ada itu Pak Tarjo, ada Pak Fatwa, ada Pak siapa, Pak Tosari Wijaya.
Saya bagi-bagi semua mereka.
Saya sudah kasih tahu saya lebih fokus ini ya.
Tapi kalau upacara-upacara yang penting saya mimpin.
Atau putusan-putusan yang penting dan kemudian kalau ada dimensi kenegaraan saya turut di situ.
Konsep yang seperti itu bisa dilakukan juga dong berarti.
Ya, makanya itu ujian buat dia.
Cuma ya tadi. Menurut Anda berat? Menurut
Karena tantangannya beda.
Tantangannya berbeda, belum lagi masyarakatnya kan sudah makin kritis.
Dan adalah aspek aspek yang terkait dengan tadi.

Soal etika itu kan juga menjadi penilaian juga pada publik.
Nah, apalagi dengan tiba-tiba sekarang dia juga kembali lagi.
Walaupun sudah dipersoalkan bahwa dia ada masalah pada waktu yang lalu.
Tapi karena ini adalah soal politik bisa diselesaikan.
Bahkan sangat cepat.
Pernah mempermasalahkan ini tidak Dewan Kehormatan atas keputusan DPP yang mendorong lagi?
Secara resmi kami tidak pernah membahas ini.
Tapi saya dengan Abu Rizal pernah berbicara soal ini.
Dan saya menyampaikan sebaiknya ketua umum partai kita ini harus fokus.
Bagaimana untuk bisa betul-betul menseluruhkan tenaga tenaga funds and forces yang dia miliki sebesar-besarnya.
Bagi kepentingan partai hanya dengan cara itu.
Dan itu yang akan dicatat seorang politisi memimpin partai.
Akan dicatat sejauh mana dia bisa menaikkan perolehan suara partai.
Walaupun memang politisi itu orientasinya lebih kepada.
walaupun memang politisi itu orientasinya lebih ke kesehatan
walaupun memang politisi itu orientasinya lebih ke kesehatan
orientasinya lebih kepada posisi politik
Kursi.
Tapi memang ukurannya keberhasilan seorang politisi dalam memimpin partai, sejauh mana partainya itu bisa menaikkan perolehan suara.
Artinya dengan penaikan perolehan suara itu kan bisa juga diartikan bahwa partai itu legitimate.
Mendapatkan legitimasi dari publik.
Seharusnya ke situ.
Tapi sekarang kan sudah diambil putusan. Nah, sekarang.
Tugasnya Novanto bagaimana dia membagi pekerjaannya.
Saat itu respon dari Ketua Dewan Pembina Abu Rizal Bakri seperti apa?
Ketika Anda ajak berbicara soal posisi.
Sebelum diputuskan hari ini ya.
Dia sudah mengatakan sudah ada kira kira opsi yang sudah akan dilakukan untuk menyelesaikan masalah.
Antara lain kalau saya tidak keliru, ya memang agak berat.
Kalau satu posisi dilakukan, dua posisi dilakukan oleh seseorang.
Dia juga mengatakan juga sih.
Eksplisit. Barangkali harus dicari memilih.
Siapa yang lebih fokus ke sini, siapa yang lebih fokus ke sini. Tapi.
Tapi pada waktu itu yang saya tangkap biarkan aja.
Novanto memilih yang mana?
Anda sudah bertemu dengan Ade Komarudin terkait ini?
Saya sudah pernah ketemu sebentar.
Apa yang disampaikan Ade Komarudin sebenarnya?
Ade Komarudin mengatakan kalau memang sudah itu jadi suatu putusan.
Dan saya sebagai kader tentu saya akan ikuti.
Tapi juga saya mengatakan.
Kalau Anda juga mempunyai satu catatan terhadap putusan yang diambil kepada Anda.
Sebagai kader juga Anda juga punya hak.
Kalau memang ada sesuatu catatan yang Anda anggap Anda patut untuk menanyakan itu.
Dan saya sudah sampaikan kepada adik.
Sebelum adanya pelantikan hari ini.
Ade Komarudin sempat membantah bahwa dirinya legowo.
Dengan keputusan DPP Partai Golkar yang mengganti dirinya.
Dengan Setia Novanto sebagai Ketua DPR RI.
Apakah ini akan menjadi bibit baru pertikaian di Partai Golkar selanjutnya?
Kita akan coba melihat ulasannya dari Bang Hanta Yuda.
Juga dari pandangan dari Pak Akbar Tanjung.
Setelah jeda berikut ini tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, jika sebelumnya tadi Pak Akbar menyatakan sempat bertemu dengan Ketua Dewan Pembina.
Aburizal Bakrie soal pergantian ketua DPR dan membahas.
Sepertinya sama begitu ya pandangannya.
Ada beberapa opsi tadi yang disampaikan.
Tapi kan setelah waktu terakhir ini dan sebelum dilantik di DPR hari ini.
Pak Abu Rizal kemudian memberikan pernyataan pers begitu bahwa.
Bahwa apa namanya boleh boleh saja sesuai keputusan DPP.
Untuk kemudian menyetujui Setia Novanto.

Apa komentar yang terakhir yang Anda ketahui dari soal Abu Rizal Bakrie ini?
Ya, antara lain yang saya ketahui adalah bahwa dalam pengambilan keputusan.
Antara Dewan Pembinaan DPP itu idealnya memang disepakati sama-sama gitu loh.
Nah, tetapi saya tidak tahu persis apakah Aburizal itu memang diajak.
Untuk mengambil putusan bahwa disepakati.
Anda belum sempat bertanya kepada Pak Abu Rizal.
Nah, pada waktu itu belum ada putusan yang eksplisit.
Bahwa segera akan diproses dan dilantik itu ya.
Tapi bahwa sudah ada putusan DPP, betul.
Terhadap adanya putusan DPP saya berikan pandangan saya.
Pandangan saya memang dari segi keabsahan secara hukum.
Ya, tentu bisa.
Ya, tidak ada masalah dari segi aturan.
juga dari segi kejaksaan agung
Kejaksaan Agung pun mengatakan tidak ada bukti-bukti yang bisa dikatakan terjadi tindak pidana.
Utama, ya.
Mahkamah Konstitusi juga mengatakan.
Tapi mereka kan lebih melihatnya dari perspektif hukum semata mata.
Tapi kan mengenai soal politik, jabatan politik, kepemimpinan politik.
Kan juga dinilai dari perspektif yang lain kan.
Termasuk perspektif etika tadi.
Gitu.
Itu tentu juga harus menjadi perhatian. Tapi.
Saya lebih banyak dari perspektif Golkarnya itu.
Bagaimana Golkar ini bisa kembali bangkit, jaya, bisa menang.
Jadi ke situlah fokus saya.
Karena itulah yang saya harapkan.
Apakah bisa kalau satu orang menjabat dua posisi kemudian ya?
Ya mungkin sih bisa saja dalam pernyataannya.
Tapi apakah iya dalam konteks pada hari ini?
Golkar dihadapkan dengan berbagai macam masalah.
Dengan adanya berbagai peristiwa.
Kan sangat berat.
Tapi dia sudah ngambil putusan.
Lebih dua-duanya ya tentu kita lihatlah.
Tinggal ditagih saja nanti ya.
Apa bisa dia menaikkan kembali.
Walaupun saya dengar katanya dari segi survei yang terakhir sudah ada kenaikan.
Karena dengan beberapa turun ke bawah mungkin juga ada Jokowi effect juga mungkin ya.
Karena sudah dekat pemerintah.
Pak Jokowi juga kelihatannya dari surveinya juga menaik.
Maka berimbas juga kepada ini.
Ya konsekuensinya dia juga akan naik Golkarnya gitu.
Tapi itu kan belum bisa kita jadikan sebagai catatan yang bisa menjadi dasar.
Karena pemilu masih 2019 itu akan menentukan, terutama pileg.
Karena situ akan ditentukan.
Soal Akom Ade Komarudin yang membantah bahwa dirinya legowo dicopot sebagai ketua DPR.
Dan dia mengatakan bahwa saya hanya mengatakan saya akan mengikuti aturan.
Tidak ada kata legowo di situ.
Menurut Anda Bung Hanta, apakah ini akan menjadi bibit baru menurunnya soliditas di internal Partai Golkar?
Tanpa itu pun potensi faksionalisme di Golkar besar.
Tanpa itu pun ya?
Tanpa itu pun.
Karena itulah tantangan terbesar Golkar.
Dan itu partai yang terbuka, demokratis, dan politik biasanya tantangan di sana.
Dan itu tidak negatif sebenarnya ketika bisa dikelola oleh pemimpin partainya, justru menjadi potensi.
Menggairahkan mesin partai.
Kalau ada dinamika, konvensi misalnya era Pak Akbar membuat.
Itu justru pertarungannya membuat Golkar positif juga kalau bisa dikelola.
Nah, selain itu tadi catatan saya, istilah saya tadi candaannya Pak Setia Novanto yang bisa menandingi Pak Akbar itu dalam konteks jabatannya.
Kalau kemampuan memenangkan partai itu memang belum ada yang mengalahkan Pak Akbar.
Yang bisa mengantarkan objektif harus saya katakan di era ketua umumnya Akbar Tanjung.
itu golkar pernah menjadi pemenang di dua ribu sembilan belas
Kalau tidak salah.
Di luar itu wapres dan seterusnya itu memang cenderung stuck dan turun gitu.
Apalagi sekarang dari jam terbangnya, poin dari perspektif kan publik sudah sampaikan.
Tapi tetap penting menjadi catatan di awal tadi soal etika publik.
Kemudian internal Golkar.
Ini yang juga menarik pertanyaan Mas Indra maupun Pak Akbar dalam konteks apakah dirangkap.
Menurut saya dirangkap ini jauh akan memberikan mudarat politiknya lebih besar daripada manfaatnya.
Apa? Kenapa demikian?
Karena pasti pecah fokus bagi seorang ketua umum.
Golkar sekarang butuh tadi kondisinya Pak Akbar katakan stuck.
Tantangannya tambah berat karena pemilih pemula, pemilih setia Golkar itu akan semakin berkurang sebagainya.
Tantangannya belum di dalam yang Mas Indra katakan mengelola di internal, butuh kapasitas kepemimpinan yang kuat mengelola soliditas partai.
Itu soal fokusnya.
Dengan jabatan apa namanya.
Ketua Golkar, kemudian ketua DPR itu juga akan beririsan nanti.
Artinya ada kadang split, ada persoalan yang bisa jadi.
Kalau misalnya ini saya contoh.
Kalau ketua umumnya tersandera secara politik, itu pasti akan memberi dampak kepada partainya.
Kalau misalnya ada sesuatu tanda petik lah dengan segala hormat kepada Setia Novanto.
Misalnya ada citra negatif yang dimiliki oleh seorang figur.
Dia akan memberikan disinsentif secara elektoral kepada partainya secara eksternal, secara publik.
Secara internal mungkin tidak bisa konsolidasi dan seterusnya.
Mesti perlu diuji seperti Bang Akbar katakan tadi, mendekati masyarakat, pemilih dan seterusnya.
Sehingga secara internal pun, secara internal Golkar pun menurut saya tidak besar dampak yang dimiliki oleh Partai Golkar.
Secara kelembagaan ya.
Saya tidak mengatakan Setia Novanto orang per orang.
Tapi secara kelembagaan Golkar.
Kebetulan saya cukup apa.
Fokus di Golkar ya risetnya.
Nah, Golkar memang punya tantangan monofaksionalisme.
Kemudian membuat mesin partainya itu tetap bergerak dan seterusnya.
Itu bagian dari tantangan ke depan.
Ada hal yang lain.
Jadi ada dimensi publik.
Ada dimensi internal Golkar.
Ada dimensi parlemen.
Bandul politik di parlemen.
Satu lagi adalah dimensi ke istana.
Kalau dua yang lainnya mungkin.
Bisa jadi memberikan insentif politik.
Bagi kekuasaan dan seterusnya.
Tapi bagi Golkarnya.
Kalau saya mengatakan tidak, itu terlalu dini.
Tapi memang masih perlu pembuktian.
Seperti Pak Akbar katakan tadi. Itu yang.
Golkar tentu ujungnya ukurannya.
Di 2019 kan suaranya naik.
Jangan sampai nanti Golkar justru turun.
Itu saja ukuran sebenarnya yang bisa dilihat harusnya.
Anda tadi Pak Akbar sempat menyinggung bahwa ini adalah momentum untuk partai.
Agar bisa meraih kembali suara yang tinggi.
Di setiap pemilu.
Mungkin juga konteksnya juga pemilu kada.
Yang akan berlangsung serentak ini di berbagai daerah.
Dan Golkar ada di sana mengikutinya.
Tapi apakah itu akan bisa menjadi momentum?
Ketika nama Setia Novanto yang dikaitkan juga.
Memang sudah ada informasinya atau peristiwanya.
Saat akhir tahun lalu begitu ya.
Ada soal masalah etika.
Disidangkan walaupun kemudian ada di MK.
Tapi beberapa analis juga menyebutkan ini tidak berkaitan langsung antara MK dengan MKD sebenarnya.
Karena MK lebih kepada proses hukum yang berlaku di luar etik sebenarnya.
Nah, ini kan ada image soal etika sebenarnya.
Apakah kemudian ketika menjabat sebagai ketua umum.
Lalu sekarang sepertinya banyak orang bertanya prosesnya cepat sekali menjadi ketua DPR.
Ada apa dengan Golkar?
Apakah ini kemudian bisa menjadi momentum Partai Bangkit atau justru sebaliknya?
Pak Akbar, menurut Anda?
Ya, kalau kita lihat masyarakat kita kan sekarang ini kan sudah semakin kritis.
Dan kemudian juga mereka makin mengharapkan kelembagaan politik kita semakin betul-betul memperlihatkan komitmennya.
Kemudian juga perilaku politiknya.
Memperjuangkan kepentingan masyarakat itu kan semakin dirasakan kebutuhannya.
Nah, itu yang saya agak ragukan.
Apakah kita bisa melakukan itu?
Apalagi ya, hal yang berikutnya yang juga membuat saya juga khawatir betul.
Karena partai-partai baru, produk daripada reformasi, itu sekarang juga mereka sudah memiliki pengalaman yang cukup di dalam politik.
Dan ada beberapa partai, paling tidak satu dua partai, kelihatan trennya ada kecenderungannya menaik.
Kalau seandainya tren kecenderungannya itu nampak naik.
Sementara Golkar sendiri kita belum bisa berkutat dengan hal-hal itu.
Apalagi kalau seandainya akibatnya ternyata juga terjadi kembali tren penurunan.
Bagaimana yang akan terjadi?
Satu partai baru, trennya menaik.
Sedangkan partai yang lama termasuk Golkar kalau tidak dikelola dengan sungguh-sungguh, ternyata kemudian terjadi tren menurun.
Bukan tidak mungkin di compete.
Golkar itu di-compete, di bypass oleh partai yang baru.
Partai yang baru bahkan begitu ya?
Ini yang saya takutkan betul.
Kalau ini terjadi untuk bangkit kembali.
Lebih susah lagi.
Sudah jauh lebih sulit, jauh lebih sulit.
Sebenarnya momentum ini harus betul-betul digunakan.
Sebetulnya sudah bagus kemarin dia.
Novanto fokus turun ke bawah.
Ini diperkuat lagi dengan beberapa langkah-langkah yang sifatnya substansial.
Akan lebih menjamin.
Bahwa bangkit kembali.
Dan ini akan lebih sulit dilakukan dengan turun-turun begitu karena sekarang posisinya sudah ketua parlemen.
Sedikit banyak kan akan berpengaruh itu.
Dan kemudian karena masih identik dengan parlemen.
Tentu saja citra-citra kejadian-kejadian di parlemen itu kan masih Itu terasosiasi kembali. terasosiasi kembali.
Masih pasti akan seperti itu kira-kira ya?
Karena kemudian nempel lagi sebagai ketua DPR.
Iya, ketua DPR masih identik gitu.
Oh, ketua DPR itu.
Oh iya, tahu tahu dia ketua DPR.
Kejadian yang dulu itu ya.
Tapi kalau dia sudah fokus.
Di ketua
Orang Indonesia itu sebenarnya pemaaf.
Kalau dia sudah fokus ini, apalagi turun ke bawah.
Mungkin yang lain-lain akan lupa.
jadi yang diingat hanya sebagai ketua umum partai golkar
Dan dia akan, apalagi dia all out gitu.
Memperlihatkan suku sungguhannya turun ke bawah.
Kemudian komunikasinya memberikan juga beberapa pesan pesan politik.
Menyiapkan kader-kader yang bisa diandalkan.
Yang lain-lain itu akan dengan sendirinya akan apa itu akan tertutup.
Tapi kalau tetap melekat bahwa dia juga ada posisi Yang sama. yang sama.
Dan ada kebetulan suka atau tidak suka.
Nah, itu juga pasti akan terbawa bawa juga.
Itu yang kita khawatirkan.
Kita khawatirkan itu.
Karena di pemberitaan di media pun ketika mungkin di browsing di online masih muncul juga ya begitu.
Saya akan jeda sejenak.
Tetapi nanti setelah jeda kami akan mencoba untuk membahas apakah memang ini hanya kepentingan internal Golkar saja.
Ataukah ada kepentingan eksternal sebenarnya?
Sehingga membuat proses ini begitu cepat.
Saya ingin menyinggung bandul-bandul tadi yang sama disinggung Mas Hanta.
Ada unsur pemerintah di sana.
Apakah ini sebenarnya terkait erat dengan hal ini, Mas Anta?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Apakah itu tidak mungkin juga terpikirkan?
Ketua DPR lagi begitu? Ya, pasti banyak ini ya, multifaktor ya.

Kepentingan jangka panjang Golkar di.
Itu yang harus diantisipasi.
Soal bahwa tadi Pak Akbar mengatakan persepsi publik ada tren naik, itu kan masih panjang ya.
Soal kemungkinan efek dari mendukung Pak Jokowi itu kan masih jauh juga, perlu dibuktikan.
Karena bisa jadi elit mengatakan demikian ketika orang tahunya Pak Jokowi ya kader PDI Perjuangan.
Kalau ujungnya seperti itu juga tidak mendapatkan insentif elektoral, harus ingat oleh Golkar.
Meskipun Golkar lebih awal mendukung, itu satu.
Yang kedua, misalnya kita belajar dari DKI Jakarta, belum tentu juga misalnya petahana unggul.
Kemudian Golkar yang mendapatkan insentif paling banyak. Belum tentu.
Apalagi misalnya trennya tiba tiba turun, dampaknya pasti dapat.
Sudah pasti dapat kalau tren turun.
Dapat kepada Golkar seperti saat ini.
Faktor faktor semacam itu saya setuju dan saya harus akui, saya objektif, Pak Akbar Tanjung itu fokus di dalam membangun kelembagaan partai.
Ini riset saya yang cukup panjang ya melakukan dibandingkan ketua umum yang lainnya.
Itu betul-betul tingkat pelembagaan institusionalisasi partainya itu Golkar itu kan kuat, kokoh.
Nah, kalau ini yang tidak diamankan soal tadi Mas Indra mengatakan kemungkinan vaksin seterusnya.
Dua momentum biasanya untuk melihat faksionalisme di Golkar.
Penentuan calon presiden, nah ini lebih awal mungkin untuk menghindari itu.
Meskipun menurut saya nanti akan kemungkinan direvisi ada kemungkinan dinamika.
Yang kedua, penentuan ketua umum.
Itu petanya akan terlihat seperti apa.
Akan terlihat ya muncul vaksin dan seterusnya.
Termasuk Pak Ade Komarudin yang ketika mundur di putaran kedua itu kan.
Kalau secara politik, ya secara politik mungkin biar aman posisi ketua DPR-nya.
Tapi ternyata juga tidak aman posisi ketua DPR-nya.
Jadi kalau satu kesalahan politik, satu kesalahan etik kalau mau dilihat kan.
Pak Setia Novanto dan Akom, meskipun belakangan ada di MKD di proses.
Saya ingin tahan di situ dulu Mas Anta sebelum lebih jauh lagi.
Saya ingin konfirmasi, mumpung disinggung tadi soal keputusan Ade Komarudin.
Yang mundur di putaran kedua pemilihan Ketua Umum Partai Golkar dalam Munaslub di Bali.
Satu kan mengundurkan diri.
Jadi Setia Novanto terpilih secara aklamasi begitu setelah Ade Komarudin di putaran kedua itu mundur.
Apakah benar waktu itu memang ada semacam kesepakatan bahwa Ade Komarudin mundur?
Oke, silakan jadi ketua umum, tapi saya tetap jadi ketua DPR, tidak diganggu begitu.
Ada semacam itu tidak sebenarnya?
Yang saya bisa tangkap pada waktu dia mengatakan mundur adalah.
Bahwa dia masih memiliki hope ke depan.
Dia bicara tentang usia. Usia kan baru 50 awal.
Ini jadi masih ada hope-nya ke depan. Jadi ada harapan dia untuk partai ke depan.
Itu yang saya tangkap gitu ya.
Kemudian ya memang mungkin hitung hitungannya dia juga probabilitas menangnya juga kecil.
Akhirnya mungkin diambil katakanlah agak sedikit pragmatis, lebih baik mundur.
Kemudian dengan peristiwa yang sekarang ini.
Ya, di situ saya juga kembali kepada apa yang saya lakukan pada waktu pemilihan ketua umum.
Kan ada tiga tokoh, Novanto, Ade, kemudian Erlangga.
Saya tidak mendukung Ade. Saya mendukung Airlangga.
Karena apa? Adik kan sudah jadi itu ketua DPR. Kan saya mau dia fokus. Karena ya, Ya, fokus. Perspektif lembaga partai ya?
Karena kalau dia nanti jadi calon ketua umum, ikut lagi, menang.
Nanti kan dia jadi menduduki dua posisi.
Sedangkan saya mau mengingat dia fokus.
Nah, itu saya sampaikan.
Sehingga ada yang mengatakan, oh gimana sih Bang Akbar, kan seniornya kan.
Abang Akbar kan seniornya Ade di HMI kan lebih senior.
Nggak dukung dia.
Ini kan kita mau juga yang mimpin Golkar ini orangnya harus fokus.
Fokus ya, baik.
Nah, kalau dia sudah ketua DPR nanti nggak bisa fokus.
Oh, kan dulu Bang Akbar juga begitu.
Ya lain lah soalnya dengan saya.
Saya apalagi kalau kita lihat secara historis, saya terpilih ketua umum Partai Golkar, kemudian pemilu, saya terpilih DPR.
Dan semua orang pada itu kami menjadi nomor dua.
Semua fraksi, pimpinan fraksi menghendaki saya ketua DPR.
Bahkan waktu itu sudah akan aklamasi.
Cuma karena ada satu dua, bukan satu dua, satu fraksi kecil.
Kita kan sudah reformasi, masa kita pakai aklamasi aklamasi.
Ya kita pilih dong gitu walaupun.
Walaupun Bang Akbar kami kenal.
Bahkan kami juga nanti sebagian besar orang kami juga akan milih.
Tapi tidak bolehlah aklamasi aklamasi.
Tapi itu pengalaman saya.
Jadi artinya tentu ada perbedaan antara zaman saya dengan yang sekarang.
Dan saya bisa mengatakan karena sudah kejadian, saya bisa mengatakan bahwa saya terbukti gitu. Gitu.
Baik, kembali ke Bung Hanta soal apakah ini memang hanya kepentingan internal DPP Golkar saja yang memaksakan Setia Novanto untuk kemudian akhirnya sebagai ketua umum juga sebagai ketua DPR begitu.
Padahal dari sisi Ade Komarudin mungkin dari sisi katakanlah alasannya adalah mengembalikan harkat martabat Setia Novanto yang terbukti tidak melanggar apa yang terbukti di MK seperti itu begitu kan.
Atau bisa sebaliknya.
Kalau tentang harkat martabat seperti saya setuju dengan Bang Akbar tadi.
Masyarakat Indonesia itu pendek ingatan dan pemaaf.
Sudah selesai sebenarnya.
Dengan begini ya justru.
Jadi itu mudarat istilah saya tadi salah satunya.
Itu fakta kan ada.
Nanti apalagi ada lawan politik Golkar kan.
Jadi Golkar kan bertarung nanti 2019 bukan sendiri.
Pasti kelemahan kelemahan Golkar diserang oleh lawan politik.
Mungkin isu itu akan kencang lagi.
Tapi bahwa pemilihan itu ada faktor eksternal.
Iya, tidak mungkin.
Ketua DPR, Ketua Umum Golkar pun, Bang Akbar pasti lebih paham dari kita bagaimana kencangnya dinamika di Golkar.
Itu pasti faktor eksternal sangat besar.
Termasuk di Bali ya.
Di Bali terakhir Munaslup di Bali kita lihat.
Itu kan dukungannya secara langsung atau tidak langsung.
Saya dari sisi analisa politik.
Itu kan dukungan dari bukan pemerintah, bisa jadi personalnya Pak Luhut, mungkin.
Sinyal yang diberikan oleh Pak Joko Widodo itu arahnya memang kuat ke sana.
Kalau Bang Akbar kan terbuka jelas karena dukungan tidak ke Setia Novanto, tidak ke Ade Komarudin.
Tapi yang ke Pak Erlangga.
Nah, kalau Pak Ade Komarudin memang meskipun tidak secara langsung, saya melihat dari analisis politik ya Bang Akbar.
Terasosiasi didukung oleh Pak Yusuf Kala.
Pak Yusuf Kalla yang cukup.
Ini mau menunjukkan bahwa ada faktor eksternal ya.
Mungkin bahasa netral sederhananya mungkin pemerintah lebih nyaman.
Kalau ketua DPR-nya Pak Setia Novanto.
Bahasa politik praktisnya lebih mudah dikendalikan tanda petik.
Nah, faktor faktor itu menurut saya dalam konteks ini salah strategi ya.
Strategi politik kita tidak bisa menyalahkan bagian dari strategi politik.
Kelompok politik, aktor politik, kekuasaan untuk menjaga sekuritas kekuasaannya.
Katakanlah itu bagian dari strategi politik.
Nah, tapi lain ceritanya.
Ketika kita sedang berbicara tentang kepentingan Golkar.
Nah, kalau kepentingannya bandul politik, ya sudah benar.
Sehingga untuk mengamankan dalam konteks jangka pendek di tengah politik, stabilitas politik yang cukup kencang.
Ini tensi politiknya diperlukan ketua DPR yang bisa berkomunikasi dengan baik dan intensif dengan pemerintah.
Saya ingin berhenti di situ dulu, Bang Hanta.
Katakanlah memang faktor eksternal kemudian pemerintah merasa lebih nyaman kalau ketua umumnya Setia Novanto misalnya.
Dalam bahasa yang lebih.
Halus begitu ya tadi.
Bagaimana kemudian bisa diharapkan dari Setia Novanto membesarkan lembaga kepartaian Partai Golkar ini begitu, Pak?
Kalau kemudian kepentingannya juga kemudian mengamankan kepentingan pemerintah di parlemen.
Ya, itulah yang menjadi tugas beratnya dia.
Itu dengan adanya posisi baru menambah berat tugasnya.
Sehingga dia mungkin dalam perspektif partai agak sulit dia fokus.
Karena di satu pihak dia harus memperhatikan partai.

pihak kedua dia juga harus memperhatikan partai
Membangun komunikasi yang tetap yang baik dengan pemerintah gitu ya.
Apalagi dia juga akhir akhir ini kan saya lihat komunikasinya secara periodik perkala dengan Pak Jokowi kan juga cukup terbangun itu ya.
Sehingga mungkin di situ Pak Presiden juga menganggap lebih nyaman lah dengan Pak Jokowi.
Tetapi dalam perspektif Golkar kan kita kan ada kepentingan kan.
Perspektif Golkarnya gimana kita itu aja gitu.
Situ aja yang menjadi.
Problem gitu ya.
Tapi kalau masuk soal pemerintah nyaman jika ketua DPR-nya A atau B begitu.
Jadi check and balancesnya nggak jalan dong sebenarnya.
Nah, itu tadi tergantung kacamatanya, perspektif kan.
Kalau perspektif demokrasi justru tidak positif.
Versi demokrasi kita membutuhkan DPR yang kuat juga.
Pada era Pak Akbar Tanjung, Pak Akbar Tanjung pasti menjalankan fungsi fungsi itu.
Jadi DPR itu bukan mengamankan agenda pemerintah sebenarnya.
Tapi kalau pemerintah di jalan relnya sesuai konstitusi, sesuai undang undang.
Jadi relasi antara eksekutif dan eksekutif dan legislatif itu relasi efektif.
Efektif itu kalau melenceng itu harus diluruskan.
Itu harus mengimbangi kekuatan di eksekutif.
Bukan kolutif dan juga konfrontatif.
Kalau konfrontatif itu asal apa aja yang dikeluarkan kebijakan pemerintah beda.
Itu nggak boleh, tidak efektif.
Semua apa pun yang disampaikan oleh pemerintah.
Itu namanya relasi kuasanya relasi kolutif, tidak sehat.
Yang baik itu efektif, karena itu sistem presidensialisme efektif itu seperti itu.
Yang ada saatnya dia harus mengkritisi, ada saatnya dia harus memang mendukung agen agen pemerintahan.
Dalam negara demokrasi kita kan membutuhkan ada sistem.
Yang terjadinya mekanisme check and balance itu kita butuhkan itu.
Dan kalau kita udah memang menyatakan kita sebagai negara demokrasi.
Itu harus kita lihat sebagai satu fakta yang tidak bisa kita ingkari.
Tidak bisa kita hindari.
Dan itu juga saya pikir kan bagus.
Adanya kekuasaan itu juga selalu diimbangi, selalu dikontrol gitu.
Sehingga demikian apa yang adagium misalnya abuse of power itu kan bisa kita hindari. Kita hindari.
Terakhir ini Bang Hanta, mungkin misalnya Anda melihatnya seperti apa?
Ketika di MKD.
Semua fraksi kan sedang berat tadi itu.
Ada Setia Novanto melanggar etika sedang dan juga berat.
Yang terjadi hari ini seperti apa?
apakah mereka punya kepentingan juga
Partai partai lain ini, fraksi fraksi lain ini?
Ya, kalau bicara politik pasti bicara kepentingan ya Bang Akbar ya.
Yang senior bisa dihindari. Nggak bisa dihindari.
Dan itu yang saya katakan berbalik semua.
Kita bisa lihat gegap gempitanya upaya dinamika publik kan punya logika publik.
Kemudian di lingkungan politik kelompok partai, aktor politik yang sangat kencang mengkritisi posisi Pak Setia Novanto.
Sekarang berbalik posisinya kan.
Nah, itu yang saya menyayangkan.
Kalau di dalam konteks politik ya tidak ada yang aneh.
Wajar, ini bagian dinamika politik.
Tapi kalau logika publik, ada film yang saya katakan 2010-nya Pak Deddy Mizwar sutradaranya itu.
Alangkah lucunya negeri ini.
Nah, itu yang disayangkan.
Yang menurut saya seperti saya katakan di awal tadi, partai bisa berubah dan seterusnya.
Sebagai analis saya harus menyampaikan yang sama seperti dulu.
Gegap gempita itu.
Nah, semua pasti punya kepentingan.
Ada bola pantulan selanjutnya, mungkin dinamika perlu komposisi pimpinan DPR ditambahkan atau dikocok ulang.
Kalau MD 3 misalnya diubah itu bisa jadi jangka menengahnya.
Kalau jangka pendeknya seperti saya katakan, dinamika politik tanggal 2 dan seterusnya ini mungkin perlu diamankan.
Dinamika politik tanggal 2 ini.
Saya membaca di sana secara politik.
Jangka menengahnya ya bagian dari siapa.
yang keempat adalah jangka pendek

Itu nanti dinamika itu.
Baik, mungkin ini.
Tambah sedikit terakhir aja.
Saya sebagai senior di Golkar.
Saya sedih melihat suasana ini.
Apalagi adik itu kan kemarin sakit.
Dia mau ke berobat.
Kenapa sih kok cepat-cepat didorong terus supaya diselesaikan?
Kenapa tidak tunggu 1-2 hari?
Nah, itu orangnya prestasinya ke partai kan sudah terbukti.
DPR sejak 1997.
Dan orangnya loyal kepada partai.
Dan dia juga menghormati atasan apa seniornya.
Kenapa sih, kenapa?
Sedih saya lihatnya.
Kasihan itu adik itu.
Kenapa kok diberlakukan begitu?
Kapan memang dia udah ikhlas.
Tadi siang saya siap.
Untuk mundur, oke, kalau memang udah itu putusan.
Dan saya yakin dia akan lakukan itu.
Tapi kok tiba-tiba masih di force itu.
Terima kasih Pak Akbar Tanjung.
Mungkin Pak Akbar Tanjung nanti akan mencoba menghubungi Ketua Umum Partai Golkar.
Dan juga ketua DPR sekarang.
Menanyakan hal yang menyedihkan tadi itu Pak ya, Pak Akbar Tanjung.
Dan juga Bung Hanta, terima kasih.
Tapi saya ingin mengakhiri dialog ini dengan sebuah tanya sebenarnya.
Kalau kembali pada akhir tahun lalu.
Pada Desember tahun lalu gitu.
Rekaman itu menunjukkan bahwa.
Di dalam rekaman itu.
Mencatut nama Presiden Joko Widodo dalam sebuah tawaran.
Papa minta saham dalam kasus Freeport.
Nah, kalau misalnya tadi memang benar pemerintah merasa nyaman.
Merasa nyaman dengan Setia Novanto.
Pertanyaannya adalah apakah
Memang itu benar rekaman tersebut?
Ini masih kita sisakan sebagai tanya.
Kita lanjutkan di episode lainnya.
Terima kasih Bung Hanta.
Terima kasih Pak Akbar Tanjung telah bergabung bersama kami.
Malam hari ini.